Tulis itu atas kemauan sendiri dengan penuh kesadaran dan segala macam.
Ibu Ratu itu datang membawa surat pengunduran dirinya.
Karena beliau adalah calon dari Nasdem.
Maka Partai Nasdem harus membuat surat pengantar.
Maka ketua umum bersama saya.
Membuat surat pengantar kepada KPU, itu yang diantar oleh kemarin.
Bersama ini kami kirimkan surat pengunduran diri calon anggota DPR RI segala macam.
Jadi kemarin saksi kita menyerahkan dua surat.
Satu surat pengantar dari Partai Nasdem.
Kenapa? Karena memang begitu undang-undang mempersyaratkan.
Tapi yang substansinya adalah surat pengunduran diri Ibu Ratu.
Pak, tapi pengunduran diri itu kemauan dari Ibu Ratu sendiri atau dari perintah partai?
Atas kemauan sendiri dengan penuh kesadaran dan segala macam.
Tapi kalau ingin tahu lebih detail ke KPU.
Suratnya ada di KPU, kita nggak ada filenya.
Setiap orang yang mengundurkan diri dari satu jabatan di Nasdem, tradisi Nasdem.
Ketika beliau membawa surat mengatakan kepada kita, kepada ketua umum, kepada kami.
Saya mengundurkan diri dari daftar calon ini.
Setelah itu maka dia dapat tugas khusus.
Jadi Bukan dari Pak Surya Paloh duluan yang
Beliau datang didampingi suaminya, membawa surat pengunduran diri, bertemu.
Keluar katanya dia yang bilang, saya dapat tugas khusus dari ketua umum.
Suratnya sudah jadi, sudah jadi, sudah dibawa.
Tugas khususnya disiapin buat jadi Bupati.
Ini yang ya, bolanya ada di Ibu Ratu dan di KPK.
Diantar langsung, dia didampingi oleh suaminya.
Politik bahwa Bu Ratu itu akan dimajukan oleh Nasdem.
Namanya juga pengamat, saya nggak mau komen kalau pengamat.
Kalau Pak Victor bakal maju pilkada lagi berarti?
Pak Victor sekarang ini kan dia sudah masuk dalam daftar calon.
Apakah dia mau maju lagi dari gubernur, cuma dia yang tahu.